Usai kabar dugaan dibuntuti anggota Densus 88 Polri, Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah.
Dilaporkan oleh Koalisi Sipil Selamatkan Tambang atau KSST ke KPK.
KSST melaporkan Jampidsus Kejagung Febri Ardiansyah atas dugaan penyalahgunaan wewenang.
Persekongkolan jahat dan tindak pidana korupsi terkait perkara lelang aset rampasan korupsi.
Berupa satu paket saham PT Gunung Bara Utama dengan dugaan kerugian negara mencapai Rp9,7 triliun.
Selain Jampidsus, KSST juga melaporkan Pusat Pemulihan Aset Kejaksaan Agung.
Dan Direktorat Jenderal Kekayaan Negara atau DJKN.
Kami dari KSST, Koalisi Sipil Selamatkan Tambak, tadi sudah melaporkan aduan masyarakat.
Bahwa ada indikasi dugaan korupsi.
Terhadap lelang aset tambang PT Gunung Bara Utama yang dilakukan oleh pihak Kejaksaan Agung.
Iya, kerugian negara. Ada kerugian negara terhadap aset saham tersebut.
Bahwa nilainya tidak sesuai dengan kerugian yang sudah diterima terjadi terhadap negara.
Jadi kerugiannya itu kan kita taksir senilai 11 triliun.
Tapi dilelang hanya kemudian senilai 1,9 triliun.